Sosok moderator di panggung debat Pilkada DKI selalu menjadi pusat perhatian.
Selain harus bisa mengatur alur debat,
Ia juga harus menguasai forum dan menyampaikan secara lugas pertanyaan kepada paslon.
KPU DKI Jakarta memilih Alvito Deanova Ginting sebagai moderator debat ketiga.
KPU berharap debat final bisa menjadi referensi pengetahuan pemilih, bukan sekedar show.
Baik, yang pertama ya, yang pertama dari Ira Koesno.
Yang kedua Tina Talisa dan Prof. Eko.
Kemudian yang ketiga Alvito.
Itu sudah kemudian sama semua mekanismenya.
Kita nilai mereka betul-betul kami yakin mampu untuk membawakan acara debat.
Kami percaya kalau memang penilaian itu sudah ada.
Karena ini juga usulan TV dan kami juga sudah melihat.
Yang bersangkutan juga pernah melakukan pekerjaan yang sama.
Untuk debat-debat di beberapa pemilihan.